Beralih ke Kementerian Keuangan, sudah hadir di sini Direktur Sistem Manajemen Investasi.
Direktorat Jenderal Perbendaharaan Kemenkeu Bapak Saiful Islam.
Pak Saiful, bisa dijelaskan mengenai mekanisme anggaran untuk program Tapera ini, Pak?
Karena Presiden sempat menyampaikan bahwa pemerintah telah melakukan penghitungan yang cukup matang.
Untuk revisi PP 21 tahun 2000.
Seperti apa sebenarnya bentuk penghitungan yang dimaksud, Pak? Baik, terima kasih Mbak Lulu. Yang terhormat Kepala Staf.
Ini didesain, dipikirkan, dan terus disempurnakan tentunya.
Nah, terkait dengan pertanyaan yang disampaikan oleh Mbak Lulu tadi.
Terkait dengan sumber dana yang dikelola oleh BP Tapera.
Rekan-rekan media sekalian, bahwa semenjak BP Tapera didirikan dengan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2006.
Ada tiga dana yang dikelola oleh BP Tapera.
Yang pertama adalah BP Tapera ini.
Membawa dana atau mengelola dana yang tadinya itu dikelola oleh ex Bapertarum.
Jadi ini adalah suatu lembaga sui generis yang juga mengelola dana potongan.
Untuk kebutuhan rumah bagi ASN sipil ya.
Yang kemudian pada saat lahirnya undang-undang ini.
Kemudian dialihkan ke dalam BP Tapera.
Pada saat pengalihan di sekitar tahun 2000.
Setelah undang-undang ini diterbitkan.
Dana semula itu sekitar Rp11,88 triliun.
Yang kedua adalah pada saat BP Tapra dibentuk.
Ini semacam modal kerja bagi BP Tapera untuk bekerja.
Dan 2,5 triliun itu sumbernya adalah dari APBN 2000.
Di mana mandatnya adalah hasil pengelolaannya itu digunakan untuk pemenuhan biaya operasional.
Dan investasi dari BP Tapra.
Jadi pada saat start beroperasi BP Tapra itu sudah dikasih modal awal.
Sehingga dia bisa tenang untuk memikirkan bagaimana mereka bisa bekerja.
Beroperasi menjalankan program-program yang dimandatkan sesuai dengan undang-undang.
Dana yang dikelola oleh BP Tapera.
Ini yang berulang-ulang juga disampaikan oleh Pak Heru tadi.
Adalah apa yang disebut dengan dana fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan.
Ini konsepnya adalah tabungan pemerintah dengan total dana.
Jadi gini, pemerintah menginvestasikan melalui
Kalau yang tadinya adalah Bapetarum.
Kemudian ketika Bapetarum tidak beroperasi lagi.
Digantikan oleh BP Tapera.
Maka pengelolaannya dilanjutkan oleh BP Tapera.
Dan dari tahun 2010 sampai dengan tahun 2023 terakhir kemarin.
Dana yang dikelola dengan skema fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan ini.
Sampai dengan 2024 kuartal pertama maksud saya.
Itu sekitar 105,2 triliun.
Jadi tiga dana ini yang dikelola oleh.
BP Tapera yang bisa dianggap sebagai tiga sumber dana.